Wakapolri Komjen Pol Syafruddin sebelumnya menegaskan jika operasi pembebasan sandera polisi berhasil dilakukan tanpa negosiasi.
Aparat melakukan pendekatan lunak dan 156 narapidana yang melakukan penyanderaan telah menyerahkan diri.
Operasi penanggulangan pembebasan sandera yang dilakukan oleh narapidana teroris ya, sudah selesai.
Sudah selesai dengan aman, terkendali, dan seluruh napi teroris sejumlah 156 menyerahkan diri.
Tentu operasi ini saya sudah jelaskan tadi, operasi penanggulangan dengan pendekatan soft approach. Ya.
Pendekatan lunak yang dilakukan oleh Polri, saya tekankan lagi, bukan karena negosiasi.
Tapi penanggulangan dengan pendekatan lunak yang dilakukan oleh seluruh anggota Polri, seluruh tim.
Setelah 36 jam, operasi penanggulangan aksi tahanan teroris yang berada di Rutan Salemba Makobrimob berhasil dilakukan.
Sejumlah pihak termasuk Komisi 3 DPR mendesak agar kepolisian segera mengevaluasi sistem pengamanan tahanan.
Utamanya di markas polisi itu sendiri.
Mengapa bisa seorang aparat kepolisian tersandra di markas sendiri?
Benarkah ini terjadi pembiaran kisruh hingga berbuntut kerusuhan di dalam rutan?
Direktur Eksekutif Lembaga Kajian Strategis Kepolisian Indonesia Edi Saputra Hasibuan.
Sudah bersama kami di CNN Indonesia.
Selamat siang, Bang Edi.
Terima kasih sudah hadir siang ini.
Ini kalau kita pantau 2 hari yang lalu, Bang Edi, cukup ini ya, cukup alot ya.
Yang terjadi di
Rutan Cabang Salemba, Kompleks Makobrimob.
Tapi kemudian hari ini pukul 7.15 penanggulangan sudah berhasil dilakukan.
Kita patut apresiasi upaya-upaya dari Polri ini.
Tapi kemudian apakah ini menjadi sebuah prestasi yang patut dibanggakan?
Karena kemudian polisi tentu diminta untuk mengevaluasi dalam waktu yang terbilang cukup lama.
Hal ini baru bisa diselesaikan.
Bagaimana Anda menilai langkah-langkah polisi ini?
Ya, pertama memang saya kira memang kita sudah sepantasnya mengucapkan bela sungkawa kepada korban dulu ya.
Saya kira mereka lima itu adalah putra-putra terbaik Polri ya.
Yang gugur dalam melaksanakan tugas.
Yang kedua adalah, ya saya kira memang perlu kita apresiasi.
Saya tadinya berpikir bahwasannya Polri akan melakukan penyerbuan.
Ya, dan memang itu sebetulnya kalau dilakukan itu akan disalahkan oleh masyarakat.
Dan akan lebih bagus.
Karena polisi adalah aparat penegak hukum.
Polisi adalah aparat negara yang melakukan, yang menghormati hukum.
Maka sudah seharusnya memang polisi harus melakukan pendekatan pendekatan yang soft ya.
Artinya bukan pembunuhan dilawan dengan pembunuhan.
Walaupun sebetulnya kalau kita lihat ini adalah merupakan sangat menyakiti jiwa anggota Polri.
Sangat menyakiti jiwa masyarakat.
Karena bisa dibayangkan ada.
Aparat negara yang melaksanakan tugas kemudian dibunuh oleh kelompok teror tadi.
Tetapi saya lihat di sini adalah ini yang perlu kita apresiasi bahwa Polri melakukan menghormati hukum.
Walaupun misalnya bisa melakukan tetapi tidak melakukan.
Tetapi melakukan penghormatan terhadap hukum dan tidak melakukan penegakan yang keras ya.
Artinya karena akan ada kesan bahwasannya nanti Polri akan disebut dendam.
Atau Polri disebut sakit hati jika melakukan tindakan-tindakan yang sama.
Dan ini adalah merupakan, kalau menurut pandangan kami adalah ini sangat tepat ya, pendekatan-pendekatan soft.
Karena memang dari awal adalah untuk menghindari adanya korban jiwa penambahan yang apa.
Tapi kalau kita lihat apa yang dilakukan oleh sekelompok orang itu, mereka dilabel sebagai teroris.
Tapi kemudian kita tahu.
Pemerintah siapa pun di Indonesia ini tidak ada ruang untuk mereka.
Kemudian soft approach dilakukan.
Ini bagaimana Anda menilai? Apakah ini tepat begitu atau analisa Anda seperti apa?
Jadi gini, kalau misalnya polisi melakukan misalnya tembak di tempat atau melakukan penyerbuan.
Justru akan masyarakat tidak akan simpati.
Sebaliknya dengan ini berarti polisi akan melakukan apa? Hormat terhadap hukum.
Tadi memang kita harus dukung apa yang disampaikan oleh Bapak Presiden.
Bahwasanya tidak akan ada ruang terhadap pelaku-pelaku teror.
Betul, kita harus memang dukung itu. Kenapa?
Karena sepanjang mereka ada, negeri ini tidak akan aman.
Negeri ini tidak akan damai ya. Kenapa?
Sewaktu-waktu akan muncul. Gerakan mereka itu tidak kelihatan.
Gerakan mereka itu bisa muncul kapan saja dan di mana saja.
Dan bisa mengancam masyarakat dan juga mengancam jiwa anggota polisi atau aparat keamanan lainnya.
Dan yang pasti adalah dengan pemindahan itu.
Kita harapkan nanti ke depan situasi akan semakin kondusif ya.
Karena kita tahu sendiri pemindahan ini memang kalau kita lihat di LP Nusa Kambangan itu ada pengawasan yang sangat ketat sekali.
Super maximum security ya.
Dan kita harapkan nanti di sana bisa mereka dilakukan pengetatan lagi. Ya.
Jangan sampai jaringan ini bisa membuat kekuatan baru.
Sehingga ini akan mengancam keamanan negeri kita.
Ya, tapi kalau kita bicara soal penanganan di Nusa Kambangan tentu ini konteksnya berbeda ya, Bang. Ya.
Kita mungkin masih fokus kepada bagaimana inkonsistensi Polri dalam menangani kasus ini.
Kita tahu kelemahan kelemahan itu sangat terbaca oleh publik.
Di dalam rutan ada alat komunikasi, ada senjata senjata tajam yang beredar di sana.
Kita tadi sudah melihat bagaimana.
Tumpukan senjata di sana.
Metode pengamanan ini di mana lemahnya, Bang?
Kemarin kalau nggak salah memang ada senjata juga yang dirampas dari anggota ya.
Saya kira memang itu mungkin yang diambil oleh para pelaku pelaku tadi.
Dan mereka marah karena apa?
Karena polisi melakukan razia atau melakukan pengetatan di dalam hal masuknya barang.
Ke dalam rutan ya.
Dalam SOP memang harus demikian.
Siapa pun yang memiliki.
Mengirim barang ke dalam.
Itu harus diperiksa.
Walaupun itu makanan sama sekali.
Tetapi harus diperiksa.
Jadi kalau ada makanan masuk ke dalam.
Itu harus dicicipi oleh anggota yang bersangkutan.
Kenapa? Dikhawatirkan itu mengandung racun.
Kemudian kenapa harus diperiksa?
Karena sering kali di dalam hal pengiriman makanan.
Di bawahnya ada kadang ada HP.
Kadang ada senjata tajam.
Kadang ada narkoba.
Dan inilah yang diantisipasi oleh polisi.
Sehingga jangan sampai ada.
Masuk barang yang tidak diinginkan ke dalam.
Memang SOP-nya demikian.
Berarti ada apa yang longgar menurut Bang Edi?
Makanya kurang mungkin di dalam apa?
Di dalam rutan.
Karena memang ini adalah sebetulnya rutan cabang dari Salemba.
Ya memang sebetulnya apa?
Sudah sangat padat sekali.
Ya, kalau memang perkembangan pembangunan rutan.
Memang agak lambat kalau kita lihat ya.
Bisa dibayangkan di dalam satu lembaga pemasyarakatan.
Sehingga ini tidak terdeteksi terus.
Karena jumlah tahanan itu semakin besar.
Semakin banyak saat ini.
Tanah narkoba mendominasi.
Tetapi tidak diselingi dengan pembangunan pembangunan rutan.
Dan juga LP.
Inilah yang menjadi masalah.
Sehingga termasuk misalnya di LP.
Di rutan Brimob tadi.
Itu sebetulnya kapasitasnya paling 20-30 orang.
Tapi kenyataannya diisi dengan 154 sekian orang ya.
Dan ini tidak nyaman.
Dan ini akan membuat suatu masalah.
Termasuk misalnya apabila mereka digabung.
Ini akan memunculkan kekuatan-kekuatan baru di dalamnya.
Jadi kembali ke persoalan klasik.
Bahwa over kapasitas ini masih menjadi persoalan yang masih belum selesai sampai saat ini.
Nanti kita akan kembali bahas, Bang Edi.
Kita masih akan lanjutkan dialog CNN Indonesia Breaking News.
Setelah yang satu ini.
Kerusuhan dalam lapas rutan terorisme di Makobrimob pada Selasa kemarin.
Juga pernah terjadi sebelumnya.
Delapan terduga teroris yang pernah merencanakan penyerangan Makobrimob.
Saat ini berada di sekitar lokasi kejadian.
Wakil Presiden Yusuf Kala meminta adanya evaluasi atas kejadian ini.
Polisi terus memberantas jaringan teroris hingga memburu ke tempat persembunyiannya.
Dari beberapa orang yang sudah ditangkap dan diperiksa,
Mengaku pernah menjadi pasukan ISIS di Suriah.
Ada puluhan sel teroris yang mempunyai kapasitas melakukan aksi kekerasan selama ini.
Tindakan teror di Indonesia dari kelompok-kelompok kecil yang tergabung dan bergerak sendiri.
Menurut pakar terorisme Sidney Jones, penyerangan markas polisi menjadi modus baru terorisme.
Penyerangan yang tertuju kepada polisi diduga sebagai aksi balas dendam pelaku teror.
Kapolri Jenderal Tito Karnavian menyebut.
Polisi menjadi sasaran karena dianggap kafir oleh kelompok radikal.
Setiap aksi teror itu pasti didahului dengan kegiatan melabeli target itu dengan kafir.
Kamu jihad, jihad dalam arti membunuh orang.
Polisi belum merilis data pelaku siapa saja yang terlibat dalam penyerangan dalam markas Mako Brimob Kelapa II pada 8 Mei malam hari.
Namun saat ini di sekitar lokasi kejadian,
Ada 8 terduga teroris dari Sumatera Barat yang sebelumnya ditahan pada 2017.
Karena merencanakan serangan ke Makobrimob Depok.
Wakil Presiden Jusuf Kalla yakin atas penyelesaian kasus ini.
Dan percaya pasukan khusus di Makobrimob dapat melumpuhkan para pelaku.
Gabung jadi satu, dia bikin universitas. Kalau dipecah-pecah bikin virus gitu kan. Jadi dan kita masih mereka dalam tahap pemeriksaan, belum, mungkin sebagian belum di pengadilan. Jadi.
Mudah-mudahan lah bisa selesai. Ya. Apa pun masalah pasti dievaluasi. Insya Allah kita selesai.
Kerusuhan ini sendiri merupakan insiden kedua yang pernah terjadi di rutan kasus terorisme.
Diperlukan evaluasi pengelolaan lapas untuk menghindari kerusuhan berulang sehingga menimbulkan korban jiwa.
Kita masih bersama Direktur Eksekutif Lembaga Kajian Strategis Kepolisian Indonesia, Edi Saputra Hasibuan.
Bang Edi, tadi kalau kita menarik pernyataan.
Dari Pak JK, ini cukup ada nada-nada dilematis sepertinya.
Abang menangkap hal yang sama atau bagaimana?
Saya kira demikian ya. Karena.
Tadi Pak Wapres menyampaikan bahwasanya.
Kalau mereka berkumpul jadi satu, itu akan membuat suatu apa? Akan memunculkan suatu kekuatan baru.
Kenapa? Mereka masih melakukan komunikasi.
Jadi universitas begitu.
Universitas ya.
Kenapa? Mereka akan menyampaikan apa yang mereka lakukan, kemudian rencana ke depan.
Mereka akan berpikir sedemikian.
Satu-satunya yang bagus adalah.
Pertama adalah pemerintah perlu memikirkan menyiapkan penjara khusus terorisme.
Dan dilakukan pengetatan seketat mungkin ya.
Bila perlu misalnya pelaku pelaku terorisme, napi-napi terorisme itu.
Tidak boleh ketemu dengan teman-teman yang lain.
Misalnya bila perlu dalam satu ruangan hanya dua, satu orang.
kemudian bila perlu pertemu dengan teman teman lain hanya dua orang

saya kira ada nanti pembatas seperti kaca yang bisa menghindarkan hal hal yang tidak mudah
Termasuk pengiriman makanan.
Makanan juga tidak boleh dikirim dari luar.
Karena saya kira di sana sudah cukup makanan. Ya.
Ini harus diantisipasi.
Karena banyak sekali modus-modus yang selama ini berpura-pura mengirimkan makanan.
Tapi sebetulnya mengirimkan sesuatu ke dalam.
Dan bahkan kartu telepon sering diselipkan lewat makanan.
Inilah sebetulnya yang dilakukan oleh Polri.
Untuk melakukan pengawasan.
Secara ketat di dalam hal.
Rutan termasuk di Rutan Brimob kemarin.
Yang berakhir akhirnya mereka.
Marah terhadap petugas jaga.
Kalau abang lihat.
Itu pola pengamanan yang sudah berjalan.
Sejauh ini sudah.
Efektif atau sudah maksimal?
Atau bagaimana sehingga ada distorsi komunikasi.
Antara yang diawasi dengan.
Pengawas begitu, Bang. Ya. Sebetulnya kalau kita
Lihat di Brimob itu adalah pengawasan.
Termasuk paling ketat ya.
Kita saja masuk ke dalam tidak bisa masuk.
Kenapa? Karena di pintu masuk saja.
Sudah dijaga, sudah ditanya macam-macam.
Mau ke mana, mau ketemu siapa.
Begitu juga di dalam apa? Di dalam.
Tahanan, rutan tahanan.
Tidak semua orang masuk ke dalam.
Bahkan makanan pun memang harus diperiksa.
Cuman memang inilah yang menjadi.
Analisa kami, barangkali memang inilah.
Cara mereka yang.
Menjadi skenario mereka, pelaku-pelaku.
Teror tadi untuk.
Seolah-olah misalnya masak.
Makanan masuk ke dalam kemudian ditolak.
Lalu mereka ribut, protes.
Lalu di situlah mereka melakukan aksinya.
Itu mungkin bagian daripada modus operandi.
Yang dilakukan. Berpura-pura misalnya.
Proses terhadap karena susahnya.
Memasukkan makanan ke dalam. Dan kemudian.
Kalau menurut pemikiran kami, penelitian kami.
Bahwasanya mereka memang sudah hafal.
Betul. Di mana tempat-tempat senjata.
Di mana hal-hal yang lemah gitu ya.
Saya kira sudah dipelajari oleh kelompok ini ya.
Oke, jadi kemudian dengan strategi.
Itu yang sudah direncanakan.
Sedemikian rupa sehingga mereka bisa.
Melakukan aksi yang seperti yang kemarin.
Karena memang ini sudah dua kali.
Dalam jeda waktu beberapa bulan saja.
Begitu Bang Edi ya.
Nah, kalau kita bergeser ke Nusa Kambangan.
Mereka yang tadinya ada di sana.
Kemudian dipindahkan ke Nusa Kambangan.
Ini kita tahu rutan super maximum security.
Apakah di sana ada
Jaminan kalau upaya-upaya.
Pemberontakan atau upaya-upaya ketidaksenangan terhadap.
Penjagaan di sana akan terjadi atau bagaimana?
Saya kira tetap kita fokus kepada pengamanan.
Dan pengawasan petugas jaga ya.
Jangan sampai misalnya.
Kalau masih ada komunikasi.
Masih ada, misalnya masih bebas.
Penyeludupan barang-barang ke dalam.
Dengan bebas, termasuk alat komunikasi, termasuk.
Senjata tajam termasuk misalnya.
Bahan terlarang gitu ya.
Saya kira itu masih susah apa.
Masih bisa terjadi. Tapi kalau memang
Pengawasan ketat. Dan kemudian.
Teror ini harus ketat.
Karena berbeda dengan kejahatan lainnya.
Ini sangat berbeda. Ini menyangkut masalah.
Keamanan negara. Ini menyangkut.
Yang sangat ditakuti oleh negara kita.
Kenapa? Ini menyangkut masalah.
Ideologi ya. Dan mereka sebetulnya.
Kalau apa, mereka pun rela mati.
Asal apa yang menjadi cita-cita.
Mereka bisa terwujud. Bisa dibayangkan.
Dan berbeda sekali dengan.
Pelaku-pelaku perampokan yang hanya untuk.
Sekedar masalah ekonomi kemudian dia berbuat.
Ini sangat berbeda.
Ini sudah efektif menurut Abang?
Sejauh ini? Yang kami lihat.
Selama ini sudah ada dilakukan ya.
Polri sendiri bersama BNPT.
Sudah melakukan deradikalisasi.
Pernah ke Deli Serdang.
Di sana memang ada namanya suatu perumahan.
Kawasan untuk melakukan.
Kepada keluarga dan anak-anaknya.
Ini dilakukan agar tidak.
Muncul lagi pelaku pelaku baru.
Tidak akan muncul lagi keturunan baru.
Dari apa? Pelaku-pelaku teror ya.
Saya kira misalnya juga cukup.
Bagus ya respon daripada.
Anak-anak mereka, walaupun mereka tahu.
Orang tuanya ada yang di apa.
Dieksekusi, dihukum berat ya.
Tapi anak-anak ini bahkan kalau.
Saya lihat kemarin ada yang sudah hafal Al-Quran.
Itu di apa, di Deli Serdang itu ya.
Ada yang sudah.
Disekolahkan oleh pemerintah.
Saya kira memang saat ini perlu ada.
Pemerintah ya, bagaimana misalnya praktik.
Ini operasi deradikalisasi.
Ini tadi bisa.
Lebih apa namanya? Lebih besar ya.
Sehingga nanti tidak akan muncul lagi.
Terakhir Bang Edi, perlu
Evaluasi atau bahkan reformasi.
Di tubuh Polri untuk bisa.
Menyelesaikan persoalan ini?
Ya, saya kira memang ini adalah merupakan.
Masukan yang berharga ya.
Pengalaman yang berharga buat Polri ya.
Ini apa yang terjadi sekarang, saya kira mudah-mudahan.
Besok tidak terulang kembali.
Dan ini apalah, apa namanya?
Harus kita lakukan evaluasi ya, termasuk.
Misalnya sistem pengawasan dan penjagaan.
Barang atau mungkin.
Makanan termasuk juga karena memang ada.
SOP yang harus diikuti ya.
Di dalam penjagaan.
Tahanan memang ada standar operasi.
Yang biasa digunakan bisa itu.
Secara umum memang arus.
Ketat ya. Kalau tidak bisa.
Membahayakan di dalamnya. Saya kira ini.
Yang paling penting adalah bagaimana ke depan.
Kita jaga betul.
Tahanan, khususnya tahanan.
Apa narkotik, apa namanya, terorisme.
Tidak akan muncul ke depan lagi. Baik, terima kasih.
Direktur Eksekutif Lembaga Kajian Strategis.
Dan CNN Indonesia Breaking News.
Akan kembali sesaat lagi.